Sebenarnya kasus positif corona di Indonesia dalam 1-2 pekan terakhir trennya justru meningkat. Ada apa sebenarnya? Bagaimana kita bisa membaca angka-angka yang kemudian dirilis pemerintah?
Setiap harinya. Kita akan mengulasnya lebih mendalam bersama dua narasumber saya pada malam hari ini. Yang pertama sudah ada Dr. Hermawan Saputra, pengurus Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia. Mas Hermawan, selamat malam. Selamat malam, Mbak Elvira. Selamat malam, pemirsa CNN semua. Apa kabar, Mas Hermawan? Baik, alhamdulillah sehat. Sehat selalu juga, Mbak Elvira. Sehat-sehat selalu, baik.
Selanjutnya narasumber saya yang bergabung.
Dari Singapura, cukup jauh.
Kawal COVID-19. Selamat malam, Mbak Elina.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Baik, kita berharap.
Diskusi malam ini bisa memberikan
Insight, pencerahan bagaimana.
Sebenarnya kondisi pandemi saat ini?
Dan seperti tadi saya ungkapkan di awal,
Ada apa di balik angka-angka?
Yang setiap hari dirilis oleh pemerintah.
Tapi sebelum itu kita lihat.
Informasi berikut ini. Angka kasus positif COVID-19 di Indonesia terus menunjukkan kenaikan signifikan. Pekan lalu, kasus di Indonesia sudah melampaui Cina.
Dan hari ini, Kamis 23 Juli, jumlah kasus sudah lebih dari 90 ribu. Dua provinsi penyumbang
Kasus terbanyak adalah DKI Jakarta.
Dengan 17.621 kasus.
Dan Jawa Timur.
dengan 19.093 kasus.
Rabu 22 Juli, Indonesia.
Mencatat rekor penambahan.
Pasien meninggal dalam sehari.
Dengan 139 pasien.
Peningkatan jumlah kasus justru
Tidak membuat masyarakat jadi
Lebih waspada dengan virus corona.
Pasar kembali ramai.
Tempat ibadah mulai penuh.
Dan transportasi publik kembali dibuka.
Presiden Jokowi mengatakan.
Puncak corona akan terjadi.
Pada Agustus hingga September.
Namun, epidemiolog menyebut.
Pengendalian pasca puncak.
Harus jadi perhatian karena
Pandemi belum selesai.
Dengan jumlah tes yang masih minim.
Langkah pemerintah untuk mengendalikan
Kita buka diskusi malam.
Hari ini dengan melihat.
Pemerintah.
Pertambahan kasus hingga
Kasus. Kita tidak hanya meng-highlight itu saja. Saya harus mengatakan.
Ada rekor begitu. Tapi ini cukup miris. Bagaimana kemudian Jawa Tengah hari ini
Mencatatkan nilai kasus kematian pasien positif COVID-19 mencapai 60 orang.
Jakarta, ibu kota Indonesia. Jika sebelumnya sempat turun peringkat,
Dalam 2-3 hari ini, Jakarta menduduki peringkat pertama sebagai provinsi.
Dengan pertambahan kasus positif COVID-19 tertinggi. Hari ini tercatat 470 kasus.
Itu faktanya. Mas Hermawan, apa yang terjadi saat ini? Bagaimana kondisi Indonesia saat ini?
Dalam posisi pandemi, ketika Presiden mengatakan kemungkinan dengan angka-angka
Yang dirilis setiap hari, puncak corona di Indonesia baru akan terjadi bulan
Agustus atau September mendatang?
Ya, Mbak Elvira, sejak 2 bulan yang lalu kami dari Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia
pernah melakukan modeling prediction untuk COVID-19 di Indonesia. Jadi pada bulan ketiga
Evaluasi setelah 3 bulan COVID ada di Indonesia dengan beberapa asumsi critical factor.
Yang menentukan. Kami perkirakan pertengahan Juli itu adalah puncak pandemi COVID-19 di Indonesia.
Tetapi perkiraan pada pertengahan Juli itu dengan asumsi ketika PSBB yang menjadi satu-satunya.
Standing position kita yang sifatnya policy option itu dilakukan secara optimal.
baik pada level provinsi maupun kabupaten kota di berbagai wilayah di Indonesia. Bahkan kalau kita mundur lagi.
Sejak bulan April, kami mengharapkan pemerintah se-regional Jabodetabek saat itu secara kompak.
3 minggu saja. Kenapa penting dilakukan 3 minggu saat itu? Agar laju COVID ini terjadi pelambatan.
Dengan semua orang membatasi aktivitas, berdiam diri di rumah saat itu, maka COVID tidak akan ada ruang.
Untuk bergerak dan akhirnya menularkan orang ke orang lain. Jadi saat itu kita melakukan perencanaan.
Dan asumsi, tetapi begitu April, begitu bulan Mei,
Rupanya prediksi kami terkait dengan variabel penentu seperti optimalisasi PSBB tidak terjadi.
Nah, masuk pertengahan bulan Juni kami mencoba melakukan analisis kembali, tetapi lagi-lagi ada perubahan.
Kebijakan-kebijakan yang lain sejak 5 Juni kalau tidak salah, bahkan DKI Jakarta men-announce.
Adanya PSBB transisi yang secara esensi Gubernur mengatakan pelonggaran dari PSBB.
Demikian halnya Provinsi Jawa
PSBB proporsional. PSBB ini Mbak Elvira, kami
Intervensi longgar karena segala sesuatu terbuka kecuali yang dibatasi atau yang dilarang.
Itu adalah paradigma PSBB. Sangat berbeda apabila opsi kita adalah karantina wilayah atau mungkin disebutnya lockdown.
Tetapi dengan PSBB saja.
Dari instrumen policy making oleh pemerintah, dan kami sangat optimis.
Tetapi sejak 5 Juni begitu PSBB diberikan announce agar ada pelonggaran, sejak saat itu kami menjadi agak miris melihatnya.
Karena pada akhirnya sektor-sektor yang sifatnya tersier ini pun dibuka.
Pariwisata, bahkan Car Free Day dan lain-lain yang tidak
Menyangkut kebutuhan dasar sekalipun dibuka.
Sejak saat itu kami mengatakan kita akan sulit untuk melakukan prediksi kembali terkait dengan puncak pandemi karena critical faktornya tidak betul-betul tidak dapat diukur.
Hal itu berlangsung sampai hari ini dan bahkan cenderung nomenklatur kebijakan kita malah tidak mengarah kepada pengendalian COVID itu sendiri.
Baik, artinya cukup sulit jika memang kita tidak kembali pada saat penerapan PSBB.
Atau sebenarnya ada opsi lain ketika Wakil Presiden Ma'ruf Amin mengatakan bahwa masyarakat kita kurang tertib, tidak terlalu indah dengan peraturan sehingga apa yang terjadi saat ini penambahan kasus positif terus terjadi.
Jadi bukan dari sisi regulasi.
Menurut Mas Hermawan bagaimana?
Sangat ironis kalau kita menyalahkan perilaku masyarakat.
Mengharapkan sebuah kesadaran yang sama, kompak, sama-sama disiplin.
Itu sangat tidak mungkin.
Karena perbedaan tingkat pendidikan, perbedaan tingkat penghasilan, sosioekonomi, dan bahkan lingkup dari ruang dan wilayah itu akan menyebabkan terjadi perubahan perilaku yang tidak akan sama pada level komunitas atau masyarakat.
Bahkan kita belajar dari negara-negara maju.
Tidak kurang dari negara-negara maju di belahan Eropa seperti Prancis, Inggris, Italia, Jerman, bahkan Spanyol.
Itu babak belur semua.
Tetapi mereka saat ini sudah melewati puncak kasusnya.
Terjadi transmission control karena mereka lockdown.
Tetapi juga tidak sama kalau kita lihat bagaimana belahan negara yang lain seperti Amerika.
Amerika tidak ada lockdown secara nasional.
tetapi kasus mereka sekarang udah hampir 4 juta kasus positif.
dengan kematian ratusan ribu warga negaranya.
kalau kita belajar dari negara negara awal asalnya di tiongkok dan juga bahkan jepang dan korea selatan
kalau kita belajar dari negara negara awal asalnya di tiongkok dan juga bahkan jepang dan korea selatan
Kasus juga sudah terkontrol.
China dan Jepang lockdown.
Tapi Korea Selatan juga terjadi social restriction secara optimal.
Demikian juga negara-negara populer di ASEAN seperti Thailand, Vietnam, Malaysia, Singapura.
Walaupun tidak mengistilahkan lockdown, tetapi juga optimalisasi social restriction-nya.
Itu jauh lebih ketat dari lockdown seperti di Australia dan juga India.
Jadi kalau kita belajar dari berbagai negara ini di kawasan Eropa,
Amerika, ASEAN, bahkan di Asia Timur seperti China, Jepang, dan Korea Selatan.
Mereka melakukan intensifikasi kebijakan pada fase critical moment virus itu sudah terlewati dan terkontrol.
Baru mereka mewacanakan refreshing dari aspek ekonomi, economical rebound, dan sebagainya.
Nah, di kita sangat berbeda.
Ini yang menjadi persoalan.
kita belum mengendalikan pandemi
Kita belum mengendalikan virusnya.
Bahkan belum memiliki kebijakan yang firm dalam mengendalikan COVID.
Malah sekarang regulasi berubah lagi.
Bahkan nomenklatur kelembagaan yang tadinya gugus tugas yang begitu agile,
Melalui Perpres 82 tahun 2020 yang terbit 20 Juli kemarin.
Pun menjadi satgas, gugus satgas COVID yang secara taktis tidak lagi agile.
Tetapi lebih kepada secara teknis yang sifatnya konsisten.
Inilah hal-hal yang menjadi catatan buat kita semua.
Baik, sebelum berbicara mengenai Perpres nomor 8.
Mari kita berbicara angka-angka yang semakin hari semakin mencengangkan.
Apakah kemudian dari Kawal COVID melihat ini sebenarnya angka-angka yang secara nyata benar apa adanya?
Atau ada fakta lain di balik angka-angka ini yang bisa kita baca, Mbak Elina?
Ada banyak hal yang bisa dibaca dari balik angka.
Yang pertama, tren yang kami lihat itu adalah masih sulit sekali meningkatkan kapasitas testing.
Saya mau menambahkan yang tadi Pak Hermawan sudah katakan mengenai optimal kemarin gitu ya.
Kalau kita melihat
Di Taiwan, di banyak negara lainnya. Ketika
Lockdown atau circuit breaker atau
Apalah itu namanya. Ya, selain
Dan tidak membuka non essential.
Dibutuhkan, yang bukan utama.
Ini kita tidak lakukan ketika
PSBB kemarin. Jadi orangnya
Di rumah, tetapi kasusnya tidak.
Kapasitas testing kita masih di level itu-itu aja.
Pada waktu itu. Bisa mencapai
Ribu per hari aja waktu itu sudah bagus.
Sekarang kita dan.
Sekarang sekitar 4 bulanan.
Setelah wabah ini pun testing.
Capacity kita itu masih di level.
Ribuan ya.
Baru 12.000 orang yang dites per hari.

Itu masih jauh di bawah.
Cukup untuk bisa mengalahkan.
Pandemi ini. Ini baru.
Dari sisi testingnya aja ya, kalau kita
Jadi kita masih kejar-kejaran.
Dengan kasus, dengan jumlah.
Kasus yang belum terdeteksi di luar sana.
Karena kapasitas testing kita terbatas.
Kalau kita mau membandingkan dengan negara lain.
Misalnya Malaysia deh, kita jangan bandingkan.
Jumlah penduduknya itu hanya 11%-nya.
Indonesia. Nah, tapi mereka
Sekarang sudah melewati puncak wabah.
Sudah hampir benar-benar.
Dengan 30.000.
Jadi dan mereka jumlah penduduknya.
Cuma 11% Indonesia. Jadi kalau kita
Mau mengalahkan wabah bukan sekedar
Menemukan sedikit kasus, sedikit.
Kasus di sini, sedikit kasus di sana.
Seharusnya kita kapasitas testingnya.
Atau 9 kali lipat dari
Tes per hari. Jauh itu.
Jauh di atas minimum requirement WHO.
Yang 40.000 testing per hari untuk jumlah penduduk.
Seperti Indonesia. Nah, kita masih
Sangat jauh dari level itu. Jadi
Kemudian ketika testing.
Kapasitas testing kita ini sulit dinaikkan.
Ini jadi kita berkembang ke hal.
Kedua yang tidak dilakukan ketika
PSBB itu berlangsung, yaitu.
Mengisolasi kontak erat dari kasus-kasus.
Positif itu menjadi jauh.
Lebih penting dari sebelumnya.
Nah, ini satu kesatuan.
T yang disebutkan oleh Presiden itu.
Nggak jalan, tracingnya.
Ini harus jauh lebih kuat lagi.
Supaya bebannya itu tidak hanya di
Treatment. Kasihan para
Nakes kita. Kasihan puskesmas.
Dan rumah sakit yang
Kemudian harus menjadi istilahnya.
Pertahanan terakhir karena kita
Tidak melakukan langkah-langkah preventif.
Langkah-langkah diagnosa dan juga.
Ketika sudah harus masuk rumah sakit.
Sebenarnya itu kita sudah terlambat.
Karena sebenarnya sudah ada banyak.
Containment dan kegiatan preventif yang
Bisa dilakukan sebelum orang itu mencapai.
Titik di mana dia harus masuk rumah sakit.
Menurut Anda, sorry, saya berbicara.
Mengenai Pemprov DKI Jakarta. Tracing.
Yang dilakukan pada saat PSBB saat itu?
Diklaim cukup kuat tracingnya itu juga.
Menurut Anda masih kurang?
pengamatan data kawal covid sembilan belas
Sejak awal wabah ini di Indonesia.
Kami juga mengamati data-data di luar negeri.
Sama seperti Pak Hermawan dan
Rekan-rekan di IAKMI juga.
Dari pengamatan data kami di berbagai negara.
Dan juga di berbagai daerah di Indonesia.
Itu kami mendapatkan satu formula di mana
Laju kematian karena COVID itu.
Bisa ditekan ke level yang minimum.
Ketika daerah tersebut mengisolasi setidaknya 30
Orang untuk tiap kasus positif.
tiga puluh orang untuk tiap kasus positif
Nah, dengan rasio sedemikian,
Jadi kami merekomendasikan pemerintah untuk menjadikan angka 30 ini.
Sebagai benchmark, sebagai target untuk isolasi.
Nah, saat ini kita baru tracing kurang lebih 6 orang.
Per kasus positif.
Ini masih jauh dari cukup.
Karena waktu itu saya pernah selama 14 hari, selama 14 hari.
Saya mencatat setiap hari saya pergi ke mana dan bertemu dengan siapa.
Siapa saja kontak erat saya selama 2 minggu.
Nah, kemudian saya kemudian mensimulasikan.
Kalau misalnya hari ini saya dites dan saya positif COVID.
Berapa orang yang kemudian harus dites dan diisolasi.
Dari catatan saya selama 14 hari ke belakang aja,
Itu ada lebih dari 100 orang yang berinteraksi dengan saya.
Orang di antaranya itu adalah close contact.
Jadi ada 50 orang yang harus diisolasi dan dites kalau saya positif.
Padahal waktu itu saya sudah beribadah di rumah.
Saya setiap hari sudah bekerja dari rumah.
Saya keluar hanya untuk pergi beli makan ke supermarket.
Bertemu dengan beberapa teman.
Tapi maksudnya saya merasa interaksi saya dengan orang-orang di luar itu tidak banyak.
Nah, apalagi dengan kondisi sekarang yang istilahnya
Walaupun namanya kebiasaan baru atau new normal atau apalah katanya.
Tapi pada kenyataannya itu masih banyak kembali ke kebiasaan lama.
Seperti tidak ada apa-apa.
Nah, ini yang kami takutkan.
Jadi ada banyak kasus-kasus yang sebenarnya positif.
Tapi tidak bergejala, tidak terdeteksi di luar sana.
Baik, menarik tadi ya, 30 orang tiap satu kasus positif.
Saya tanya komentar Mas Hermawan.
Apa yang disampaikan Mbak Elina tadi.
Saat ini kan sudah mulai gencar dilakukan.
Bagaimana pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten,
Pemerintah kota secara mandiri kemudian melakukan tes secara massal.
Apakah kemudian ini cukup membantu ketika angka-angkanya sangat cepat bergerak naik?
Ya, jadi pertama yang ingin kami sampaikan.
Apa juga yang disampaikan oleh Mbak Elia tadi.
Kemampuan kita melakukan deteksi atau juga early detection ya.
Persoalan di Indonesia terkait dengan health system capacity.
Jadi jangankan di luar Pulau Jawa, di dalam regional Jawa.
penyangga dan sekitarnya itu gapnya cukup tinggi.
Antara ibu kota Jakarta dengan wilayah Jabodetabek juga tidak persis sama.
Apalagi beranjak pada provinsi seperti Banten, Jawa Tengah, dan lain-lain, itu gap.
terkait dengan sumber daya, kompetensi SDM-nya.
terkait dengan ketersediaan laboratoriumnya.
Terkait dengan kesigapan dari protokol.
Rujukan dan diagnostiknya terkait juga dengan sistem dari tata kesehatan itu sendiri dalam proses rujukannya.
Itu semua mengalami perbedaan yang signifikan, sehingga setelah 5 bulan atau bulan kelima saat ini COVID ada di Indonesia,
Persoalan ini belum menjadi persoalan yang kita bisa atasi dengan baik.
Artinya yang seharusnya kita minimal hemat kami, kemampuan testing kita sekarang ini seharusnya sudah sampai kepada
Ribu spesimen per hari.
Tetapi memang kenyataannya ini kita masih sekitar 20 ribuan.
Sehingga laju deteksinya atau positive rate-nya masih di antara 1.600 hingga 2.000 kasus dalam sehari.
Dan ini tentu saja bukan persoalan kita ingin menambah angka insidensi,
Tetapi kecepatan kita mendeteksi kasus, maka kecepatan perawatan, penanganan, pemulihan.
Dan pada akhirnya menyelamatkan.
Jiwa, menyelamatkan nyawa, kita harus jujur menyampaikan bahwa mortality rate kita masih yang tertinggi juga.
Walaupun ada negara yang lebih tinggi, tetapi kita termasuk yang cukup tinggi.
Nah, ini kaitan juga dalam proses kecepatan kita untuk mendapatkan kasus positif sehingga cepat ditangani.
Persoalan lain juga ada pada persoalan tata laksana diagnostik kami pikir.
Adanya perbedaan dan perubahan dari terminologi mulai dari ODP, PDP, OTG,
Ke depan ini menjadi probable dan juga suspect.
Ini istilah-istilah medis yang pada tataran penegakan diagnostik di rumah sakit.
Semua tenaga kesehatan itu sebenarnya paham tentang virus.
Tetapi pada tata laksana penetapannya ini boleh jadi juga terjadi misunderstanding.
dan juga pada akhirnya misperception tentang penggunaan terminologi ini.
Makanya kita tidak heran di beberapa daerah IAKMI menemukan ada laju kenaikan COVID positif.
Tetapi malah berbanding terbalik dengan kenaikan ODP dan PDP-nya.
Seharusnya setiap kenaikan COVID positif itu membawa dampak eksponensial.
Terhadap orang dalam pemantauan dan pasien dalam pengawasan.
Ini logika-logika dalam penelusuran epidemiologi atau kontak tracing.
Jadi kata kunci testing, tracing, treatment.
Ini memang kata-kata yang gampang kita ucapkan.
Tetapi implementasinya di lapangan ini belum betul-betul optimal kita lakukan.
Mas Hermawan, Mbak Elina, kita sebenarnya sudah berupaya untuk mengundang perwakilan dari pemerintah.
Untuk memberikan konfirmasi mengenai data-data yang meningkat dalam 1-2 pekan ini.
Tapi sayang sekali sampai saat ini kami belum mendapatkan respon apa pun.
Kita lanjutkan diskusi kita berbicara mengenai implementasi.
Tadi Anda mengatakan kecepatan.
Penanganan sangat penting dilakukan dalam saat ini.
Apakah Perpres nomor 82 tahun 2020, Mas Hermawan,
Tidak bisa dibaca sebagai salah satu sikap ataupun keputusan pemerintah.
Untuk mempercepat penanganan COVID-19.
Atau malahan ini merupakan suatu kebijakan yang keliru?

Ilmu kebijakan publik itu biasanya ada yang disebut dengan

Lainnya juga bisa bermakna gestur kebijakan.
Kalau kita melihat sisi perubahan dari regulasi sebelumnya tentang positioning gugus tugas,
Sebenarnya cukup taktis dan juga punya kewenangan teknis.
dalam beberapa hal terkait dengan pengelolaan data.
Tetapi dengan adanya perubahan nomenklatur ini,
Gugus tugas yang sebelumnya cukup taktis, sekarang kehilangan attractiveness-nya itu.
malah karena namanya dari gugus menjadi penerbit
Namanya dari gugus menjadi satuan tugas.
Berarti dia ada di dalam payung kelembagaan lain.
yang kita pahami di dalam regulasi baru Perpres 8.
sebagai Komite Kebijakan Pemulihan Ekonomi Nasional dan Pengendalian COVID-19.
Artinya ketua itu tidak lagi ketua gugus tugas yang sebelumnya oleh kepala BNPB.
Tetapi ketua komite ini adalah Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
dengan segenap struktur lain yang melingkupinya.
Dan ada satgas lain di dalam konsep komite ini.
Maka itu sebenarnya berbicara masalah prioritas pengendalian COVID,
Maka angle dari kesehatan masyarakat menjadi samar dan kehilangan prioritas.
tergantikan dari angle ekonomi, sehingga fokus dan gestur kebijakan kita.
Mengarah kepada pemulihan ekonomi.
Sebenarnya kami tidak anti dalam berbicara persoalan ekonomi.
Urusan kesehatan itu sangat berkaitan dengan urusan lain di luar kesehatan.
Termasuk ekonomi, karena menyangkut daya tahan kita menghadapi COVID.
Tetapi bukan berarti gestur kebijakan dan perilaku kebijakan kita.
Seolah-olah menyamarkan upaya yang sungguh-sungguh untuk pengendalian kasus.
Jangan lupa keputusan Presiden nomor 11 tahun 2020 mengatakan
Situasi kita ini adalah kedaruratan kesehatan masyarakat.
Kalau maknanya kedaruratan kesehatan masyarakat sebagai hulu,
Maka persoalan ini harus diselesaikan terlebih dahulu.
Kami rasa para ekonom yang cukup sering kami diajak diskusi setuju bahwa
Kesehatan harus menjadi faktor yang harus kita selesaikan secara utama.
Baru kita bicara pelenturan dan juga skema ekonomi.
Nah, inilah yang kita sebut dengan perubahan-perubahan konsekuensi.
Dari tataran taktis menjadi lebih teknis dalam penyelenggaraan.
pengendalian virus ini.
Baik, jadi dari kacamata Perpres nomor 82 tahun 2020,
Anda melihat sebenarnya pemerintah ini menyelamatkan nyawa.
Atau secara firm fokus ke ekonomi? Hanya itu saja.
Atau ini memang menjadi bagian dari gas dan rem yang sudah sempat disampaikan?
Presiden Jokowi di akhir bulan Juni. Bisa berjalan beriringan antara ekonomi
Dan juga penanganan kesehatan COVID-19.
Persoalannya kita tidak mampu mengukur dampaknya.
Kalau kita membiarkan persoalan kesehatan ini begini-begini saja,
Kita tidak mampu mengukur seberapa besar persoalan sesungguhnya.
Kemudian seberapa besar dampak ekonomi yang mungkin kita tanggung.
Kalau misalnya begini ya, kita anggap saja kita flashback ke awal.
Walaupun ini tidak perlu, andai misalnya PSBB diselenggarakan secara optimal.
3 minggu saja, apalagi dulu kan ada wacana lockdown atau karantina wilayah.
3 minggu saja, semua dan serentak dilakukan.
Maka memang ada pukulan secara ekonomi.
Tetapi pukulan ekonomi itu mampu kita hitung, mampu kita ukur angka-angkanya.
Sehingga begitu kita melewati puncak kasus ini, terjadi pelambatan dan pengendalian COVID.
Maka kita mampu melakukan upaya-upaya rebound, refreshing ekonomi.
Dan juga aktivitas sosial kita. Tetapi kalau seperti ini keadaan kita,
Kita tidak mampu mengukurnya, kita tidak memiliki instrumen pengukuran.
Sampai kapan COVID ini dan kapan puncak. Untuk memprediksikan puncak aja.
Agar kita mampu mengendalikan laju pelambatannya itu bisa terjadi.
Itu juga belum mampu kita lakukan hingga saat ini.
Padahal kita udah bulan kelima menghadapi COVID. Kita harus lihat lesson learned.
Dari negara-negara lain, rata-rata di bulan keempat itu mereka sudah melewati.
Puncak kasus dan mereka bicara terkait dengan refreshing atau stimulus ekonomi.
Nah, ini yang agak berbeda dengan Indonesia.
Kalau dikatakan seperti rem dan gas, hemat kami tidak persis bisa disamakan.
Urusan COVID buat perspektif kesehatan, semuanya harus kita rem COVID itu.
Dengan cara kita menancapkan gas percepatan testing, percepatan juga tracing.
Dan juga percepatan treatment, termasuk bagaimana ruang-ruang isolasi kita siapkan.
Dan juga sumber daya untuk kita juga optimalkan. Kira-kira begitu, Mbak Elvira.
Baik, ketika Mbak Elina mengangguk-ngangguk, artinya mungkin sepakat di sana.
Tapi Mbak Elia sebenarnya ada data yang cukup samar bagi publik untuk kasus.
Corona, di mana sih titik apa ya, titik hitam tanda kutip, kita tidak bisa melihat ini, tapi sebenarnya itu ada.
Jadi ini menambahkan juga dari komentar Pak Hermawan sebelumnya ini, saya setuju.
Kesehatannya itu ditangani dulu.
Nah, yang ekonomi itu di Indonesia itu dibuat dikotomi.
Di Kawal COVID kami melihatnya ini sebagai satu kesatuan.
Selama epidemi ini masih beredar di luaran sana, itu kepastian untuk berbisnisnya itu juga nggak ada.
Karena keluar sebentar, tiba-tiba ada yang positif, semuanya harus balik lagi, semuanya harus dites.
Jadi kita sering mendengar komentar bahwa oh tapi testingnya itu mahal sekali gitu.
Katakanlah testing swab itu satu orangnya itu katakanlah satu kali tes itu 1 juta.
Tetapi kalau 1 juta itu kemudian bisa mendeteksi kasusnya itu di tahap awal.
Sehingga orang itu cukup diobati dan diisolasi di rumah misalnya.
Itu kita sudah apa sih namanya, kita udah savingnya itu udah
Juta-juta, karena begitu orang itu masuk rumah sakit, dia harus masuk ruang isolasi.
Biaya APD untuk tenaga kesehatannya, biaya pengobatannya, biaya rawat inapnya.
Dan juga segala tes yang harus dilakukan supaya orang ini kemudian tidak terkena infeksi lain di rumah sakit.
Atau tidak menulari orang lainnya.
Kemudian ketika orang ini butuh ventilator, itu biayanya itu compounded, itu.
Apakah betul sampai ya kita bisa ngomong ini angkanya 8 digit per orang per hari.
dan waktu untuk hospital
Dan waktu untuk hospitalization-nya itu juga panjang.
Jadi inilah pentingnya faktor apa namanya penting di economics.
Apa namanya, manfaat ekonomi dari testing dan dari tracing.
Kita membayar harga untuk isolasi.
Orang yang diisolasi itu tidak bisa kerja untuk sementara waktu.
Tetapi bila orang itu katakanlah positif tanpa gejala.
Tapi kemudian menulari 3 orang lainnya di luar.
Dan kemudian 3 orang lain yang di luar ini menulari orang lainnya lagi.
Ini wabahnya nggak kelar-kelar.
Dan kemudian orang ini tidak menemui dokter sampai terlambat, sampai parah, sampai harus masuk rumah sakit.
Itu biaya yang harus dibayar itu jauh lebih besar daripada kalau kita membayar harga bersama-sama.
Diam di rumah, testingnya dilipat gandakan, tracingnya dibuat masif.
Tapi kemudian kita keluar dari wabah itu bersama-sama.
Oke, baik. Tadi belum sempat dijawab Mbak Elina mengenai data-data yang mungkin dimiliki oleh Kawal COVID-19.
Sejauh ini kita memang hanya mendapatkan data-data dari pemerintah saja secara resmi.
Meskipun pengkategoriannya perubahan istilah.
Banyak sekali kebijakan dari pemerintah yang kemudian masyarakat hanya bisa menerima dari satu pintu saja.
Mungkin dari Mbak Elina ada data-data lainnya?
Ya, dari kami sebenarnya semua data kami itu juga data yang sudah tersedia di publik ya.
Kalau tiap hari kami mengecek sebelumnya press conference harian dari BNPB itu.
Tapi karena sekarang kami mengecek webnya.
Tapi di satu sisi kami, di sisi lain kami mengecek juga semua website corona dari pemerintah daerah, baik di level
kami juga banyak berlagu lagu tentang hal ini yang menyebabkan ramadan ini kenonthe ky business provides
karena saya captainya sudah lalu bagus
Disalahgunakan dan disalahartikan.
Bisa kita pastikan di semua wilayah kita terjadi local transmission.
Ada silent killing oleh coronavirus ini.
Nah, oleh sebab itulah.
Kemampuan kita mengukur bongkahan ini.
Harus dilakukan reevaluasi.
Dan juga redeterminasi.
Kenapa kami mengatakan redeterminasi?
Seolah-olah determinasi kita ini menurun sekarang.
Pertama, indikasinya adalah
Konsistensi dari komunikasi kebijakan kita.
Yang berubah di tengah jalan.
Tidak gampang merubah istilah.
Yang sudah eksis tentang ODP, PDP, OTG,
Di dalam dashboard data.
Menjadi probable dan menjadi suspect.
Walaupun tadi Mbak Elina menjelaskan.
WHO memiliki prosedur dan petunjuk teknis.
Kemudian dipahami oleh regulator di kita.
Tetapi menstandarkan itu untuk seluruh provinsi dan daerah.
Tidak semudah membalikan telapak tangan.
Pertanyaannya, kalau dashboard sekarang kita tampilkan.
bagaimana kita bisa menjelaskan
Bagaimana kategorisasi data yang sebelumnya sudah berjalan.
selama 5 bulan atau 4 bulan lebih ini.
Nah, ini bukan persoalan sederhana.
Sementara data adalah sumber terbaik.
Untuk merencanakan prioritas program dan strategi.
Evidence based public health itu harus menjadi dasar.
Oke, untuk Pulau Jawa, saya mengulangi pertanyaan saya tadi.
Secara singkat saja.
Apakah kemudian kita perlu cukup khawatir?
Akan ada potensi ledakan kasus positif.
Terutama kematian di Pulau Jawa?
Sekarang sudah terjadi.
Dan perlahan tapi pasti angkanya akan naik terus.
Dan ini bukan wacana baru.
Sejak 2 bulan yang lalu, kami ulangi lagi Mbak Elvira,
Sudah kami mengingatkan.
Bagaimana potensi kenaikan signifikan di Surabaya.
di Semarang, dan di beberapa kota atau wilayah di Pulau Jawa.
Ini terjadi dan sekarang terbukti.
Karena juga PSBB juga tidak
Mau diterapkan secara optimal.
Kalau Mbak Elvira mereview sedikit,
Hanya ada 3 provinsi yang pernah
Menerapkan PSBB, yaitu.
DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Sumatera Barat.
PSBB itu terbukti.
Menahan laju atau terjadi.
Pelambatan kasus COVID.
Tetapi kalau tidak ada kemauan kolektif.
Dari pemerintah daerah juga menjadi percuma.
Ini yang terjadi.
Di Jawa Timur, Surabaya termasuk terlambat.
Untuk menerapkan dan termasuk.
Terburu-buru untuk meniadakan.
Nah, Semarang juga kurang lebih sama.
Maka ketika tidak ada pembatasan sosial,
Aktivitas pergerakan penduduk itulah.
Yang menyebabkan resiko itu.
Nggak bisa ditawar-tawar lagi.
Akan terjadi hal seperti itu.
Nah, DKI sudah disalip.
Dengan modifikasi PSBB.
PS, pembatasan sosial berskala mikro.
Ada di beberapa wilayah menetapkan itu.
Termasuk saat ini berlangsung di Secapa.
Karena kasus temuan.
1.000 kasus lebih. Apakah bentuk
Modifikasi PSBB seperti ini.
Juga tidak efektif.
Tidak efektif, karena itu sifatnya.
Parsial PSBB namanya.
PSBB itu paling tidak dilakukan pada unit.
Analisis atau scope-nya itu.
Pada level kabupaten kota.
Karena pada level inilah kebijakan bisa dibuat.
Bisa diatur strategi pengawasan.
Dan bisa ditegakkan sesuai dengan
Tetapi tidak bisa kita terlalu teknis.
Di lapangan. Terkecuali begini, Mbak Elvira.
Ada pendekatan di dalam
Pendekatan kesehatan masyarakat itu adalah.
Kalau kita maknai perang akar rumput.
melawan COVID-19. Tetapi
Perang akar rumput ini bukanlah PSBB.
Tetapi lebih kepada
Kesadaran kolektif masyarakat.
Untuk menahan dirinya.
Dan peduli satu sama lain tanpa
Stigmatisasi untuk bahu-membahu.
Menyadarkan berperilaku sehat.
Hidup bersih sekaligus.
Menggunakan protokol kesehatan.
Dan tenaga kesehatan masyarakat.
Itu ada di hampir seluruh komoditas.
Termasuk di setiap desa itu.
Ada bidan dan perawat komunitas.
Ini semua bisa dioptimalkan.
Andai itu betul-betul digerakkan.
Sejak awal itu makin memperkuat.
Bersama kebijakan yang mungkin diambil.
Baik, Mas Hermawan berbicara.
Mengenai kesadaran kolektif masyarakat.
Saya akan membacakan sejumlah komentar masyarakat.
Melalui akun Twitter CNN Indonesia.
Bagaimana kemudian masyarakat cukup peduli.
Dan memang isu
COVID-19 ini menjadi isu yang tidak
Dari keseharian kita berdampak.
Di semua sektor kehidupan.
Apakah kita bisa melihat bagaimana
Komentar dari warganet.
yang kita pilih malam hari ini?
Naik ke puncak.
Oke, saya akan membacakan dari
Test tracing treatment tidak berjalan dengan baik.
Kurangnya lab testing dan sumber daya.
Diperburuk lagi dengan literasi.
Yang sangat rendah. Kita harapkan.
Perbincangan hari ini bisa membantu.
Literasi masyarakat. Oke.
Selanjutnya kita akan melihat komentar lainnya.
Kurangnya langkah antisipasi dari
Pemerintah dan legislatif mengenai langkah-langkah.
Antisipasi pencegahan dan penetapan.
Sanksi hukum bagi pelanggar.
Terdahulu. Artinya sanksi
Hukum harus ditegakkan.
Komentar dari warganet.
Tadi Mas Hermawan mengatakan bahwa
Fungsi akar rumput jika dimaksimalkan.
Bisa membantu dalam penanganan.
COVID-19, pencegahan kesadaran.
Kolektif masyarakat. Bagaimana dengan
Penerapan sanksi juga. Mungkin ada.
Komentar mengenai hal ini?
Approach yang top down dengan.
Approach komunitas itu harus berjalan bersama-sama.
Karena penghapusan stigma.
Saling membantu itu adanya di level komunitas.
Itu tidak bisa disuruh dari atas.
Tetapi juga enforcement dari kebijakan.
Itu harus konsisten. Jadi
Misalnya yang sekarang kita lihat ini.
Kan banyak adanya.
Ada banyak inkonsistensi dari.
Kebijakan itu. Jadi misalnya gitu.
Kita disuruh pakai masker.
Pakai masker, pakai masker, termasuk ketika
Ada kolega pakai masker. Nah, tetapi
Pertemuan-pertemuan di institusi.
Pemerintah juga kita suka lihat.
Fotonya itu ada yang maskeran, ada yang enggak.
Ada yang pakai masker, tapi maskernya diporotin. Gitu.
Jadi itu sepertinya memberikan
Kesan apa namanya the
Pemerintah itu ada di
Maksudnya tidak perlu mengikuti aturan itu.
Jadi tidak bisa menyalahkan.
Masyarakatnya kalau kemudian mereka tidak mengikuti.
Protokol yang sama, yang diminta gitu.
Itu pertama. Jadi
Kebijakan pemerintah itu memang perlu di-enforce.
Tapi itu juga perlu dimodelkan.
Oleh pembuat kebijakan itu sendiri.
Itu yang pertama. Dan yang kedua,
Pendekatan komunitas itu.
Kami itu entah apa istilahnya.
Yang istilahnya itu pembatasan.
Berskala mikro atau berskala.
Besar gitu. Yang bagi kami.
Antara orang yang
Orang yang terpapar.
Mobilitasnya itu dibatasi.
Jadi mereka diisolasi.
Entah dengan apalah itu namanya.
Karantina wilayah, micro lockdown atau apa gitu.
Tidak hanya itu aja, jadi kebijakan dari atasnya itu adalah.
Diisolasi. Tapi kemudian.
Buatkan makanan, kemudian.
Tiap hari bagaimana kondisinya.
Kemudian kalau misalnya ada yang tinggal sendirian, misalnya anak
Dan kemudian katakanlah.
Dia tidak bisa melakukan isolasi mandiri di
Di kos-kosannya karena misalnya.
Di kos-kosannya ada banyak orang.
Rujuklah dia ke
Rumah karantina yang dikelola oleh.
Pemerintah gitu. Yang saya tahu kalau di
Di Jakarta itu ada Wisma Atlet.
Di kota-kota lain itu mereka ada yang pakai asrama haji.
Lah, ada yang pakai gedung diklat.
Atau gedung GOR gitu.
Sudah ada banyak yang melakukan.
Seperti itu, cuman kadang-kadang orangnya nggak tahu.
Dia pikir yang namanya isolasi itu mandiri itu.
Harus di rumah. Dan kemudian juga.
Komunitas sekitarnya itu.
Sebenarnya bisa membantu gitu. Jadi
Bisa membantu untuk mengajarkan bagaimana cara.
Cuci tangan yang benar, bagaimana caranya.
Menjaga jarak, saling mengingatkan itu hanya.
Bisa terjadi di level komunitas.
Tetapi itu semuanya diawali dengan.
Kebijakan yang di.
Terapkan dengan benar dan juga.
Dimodelkan dengan benar oleh
Hermawan lagi. Mas Hermawan.
Mengenai data-data hari ini.
Dan kemungkinan yang terjadi.
3 bulan ke depan seperti tadi sempat saya sampaikan.
Apa kemudian kebijakan ataupun
Terobosan luar biasa yang harus
Dilakukan pemerintah jika
Tidak ingin, tanda kutip,
Tinggi, kita tidak bisa lagi mengendalikannya.
Ada wacana pemerintah ingin
Mengeluarkan instruksi presiden.
Terkait dengan penegakan disiplin.
Yang berkaitan juga dengan.
Sanksi dan mungkin akan.
Diedarkan kepada para gubernur.
Tetapi perencanaan ini.
Kami pun memberikan notes.
Bahwa apa pun bentuk
instruksi presiden yang berkaitan dengan
Penerapan sanksi tidak ada.
Artinya bila tidak ada
Hulu kebijakan yang berkaitan dengan
Itu satu-satunya saat ini yang ada.
Kalau memang PSBB.
Ini mau direvisi, maka
Harus ada penggantian dari bentuk.
Kebijakan baru yang
Penyebaran COVID positif ini.
Tahun 2020 itu.
Mengatur peran Kementerian.
Kesehatan sebagai leading sector.
Inisiatif yang datangnya dari
Gubernur dari usulan.
Bupati dan wali kota, tetapi juga
Ada fungsi gugus tugas di situ.
Terutama dalam setting situasi.
Dan juga peta zonasi.
Sementara gugus tugas sudah berganti.
Nomenklatur tidak lagi menjadi gugus.
Tapi menjadi satuan tugas.
Maka boleh jadi ke depan.
Akan diubah oleh pemerintah.
Oleh karena itu harapan kami
Jangan sampai substansi pembatasannya.
Di dalam undang-undang kekarantinaan kesehatan.
nomor enam tahun dua ribu delapan belas
Sudah cuma ada 4 opsi.
Karantina rumah, karantina rumah sakit,
Karantina wilayah dan PSBB.
PSBB sengaja menjadi
Pilihan karena sifatnya fleksibel.
Karena filosofinya terbuka.
Kecuali yang dibatasi. Sementara yang lain
Disebut dengan karantina dan itu.
Berat buat pemerintah secara ekonomi juga.
Oleh karena itu,
Dipertahankan, tetap menjadi
Pilihan kebijakan, dan bahkan
Harus dioptimalkan. Kalau kita
Mau mengukur resiko, maka kita harus
Mampu mengendalikan kasus ini dengan baik.
Maka peran tadi.
Yang disampaikan Mbak Elina, kita sangat
Setuju hampir semua yang diucapkan.
Bu Elina juga mewakili persepsi dari
IAKMI juga tuh. Kelihatannya tidak beda jauh.
Dalam membaca situasinya. Hanya saja.
Mari kita bergandengan.
Tangan untuk memperkuat.
Komunitas melalui upaya.
Kesadaran kolektif sifatnya ini.
Antara pemerintah daerah.
Provinsi dan pemerintah pusat.
Harus sinkron. Dulu banyak yang
Tidak sinkron, tetapi dalam satu
Kawasan. Kalau kita bicara Jawa Timur,
Misalnya, maka antar kota.
Gresik itu tidak boleh ada gap.
Kebijakan yang terlampau jauh.
Tetapi kalau bisa disatukan.
Menjadi sebuah kawasan kebijakannya.
Upayanya dan sanksinya.
Itu malah akan lebih membuat mudah.
Dalam mengendalikan COVID.
terkait dengan perilaku dalam populasi.
Demikian juga ketika dulu kita melihat.
DKI, maka tidak bisa dipisahkan.
Dari Bogor, Depok,
Bekasi, dan Tangerang. Ini satu.
Kesatuan dan harus harmonis.
Ke samping ada peran community.
Services atau peningkatan.
Harus diberdayakan, dioptimalkan.
Tetapi juga harus diberikan.
Insentif yang sudah dijanjikan.
Kira-kira begitulah Mbak Elvira, supaya ada
Semangat atau determinasi.
Baru kita melawan COVID ini.
Baik, itu harapan IATMI. Kita akan lihat.
Bagaimana harapan masyarakat dari
Polling dan Opini CNN Indonesia.
Sejak pagi tadi banyak komentar.
Dari masyarakat mengenai tajuk kita.
Mengajukan ada dua.
Pertanyaan sambil kita tampilkan.
Di layar, pertanyaan pertama, apa
Faktor paling penting yang bisa membantu.
Untuk mengendalikan penyebaran.
Pilihan dari responden.
Bekerja dari rumah.
Itu yang kemudian diberlakukan pada saat
Berskala besar. Sementara untuk
Di posisi lainnya pembatasan pasar.
Dan juga rem transportasi publik.
Peringkat kedua, pembatasan.
Pasar, transportasi publik ketiga.
Kemudian penutupan tempat ibadah ternyata.
Tidak terlalu signifikan menurut.
Responden kami. Kemudian kita akan melihat
Pertanyaan kedua adalah
Apakah Anda yakin?
Pemerintahan Presiden Jokowi mampu
Mengendalikan penyebaran virus corona.
Dalam 3 bulan.
Sulit melihat fakta ini, bagaimana.
Tidak yakin pemerintahan Jokowi.
Bisa menangani corona dengan tepat.
Mampu mengendalikan laju.
Penyebaran virus, sementara.
Yang yakin pemerintahan Jokowi.
Mampu mengendalikan laju.
Mbak Elina, komentar Anda.
Data yang sedikit berbeda dari
Pollingnya Indikator Politik Indonesia.
Di mana kalau di situ itu lebih dari
Respondennya itu masih percaya.
Pemerintah untuk menyelesaikan pandemi ini.
Tetapi kalau kita
Ngomong, tapi ini pertanyaannya sendiri.
Juga sudah nggak sama ya pertanyaannya. Pertanyaan.
Di sini adalah 3 bulan ke depan.
Saya kebetulan tinggal.
Di Singapura. Dan di Singapura itu
Puncak wabahnya itu sudah lewat.
Kami sekarang ada 100 sampai 300.
Kasus per hari, itu pun.
Klasternya hampir semuanya diketahui.
Jadi ini istilahnya tinggal.
Tersisa lah istilahnya, membereskan yang.
Tersisa, sementara sudah nggak ada lagi.
Orang yang di ICU, yang di rumah sakit juga.
Itu pun sudah diwanti-wanti.
Bahwa wabah ini jangka panjang.
Setidaknya kita harus
Waspada untuk 1-2 tahun ke depan.
Nah, ini di negara
Yang sudah melewati.
Puncak wabahnya. Apalagi di
Indonesia yang kita sampai sekarang ini.
Masih belum tahu puncaknya ini kapan.
Atau kita sudah tiba di puncaknya atau belum.
Jadi kalau kita
Itu memang kami rasa 3 bulan ke depan.
Masih masa-masa yang kritis.
Berbicara mengenai tidak.
Tadi sempat disampaikan Mas Hermawan.
Bagaimana kita tahu saat ini
Berbulan-bulan dibangun oleh
Pemerintah dari gugus tugas.
Salah satunya adalah konferensi pers.
Yang biasanya disampaikan oleh juru bicara.
Pak Yuri setiap petang hari.
Pada pukul 15.30 waktu.
Indonesia Barat saat ini sudah ditiadakan.
Dan masyarakat hanya bisa memantau.
Data-data update dari.
pemerintah melalui website.
Kebijakan seperti ini.
Gaya komunikasi seperti ini.
Menurut Mbak Elina, apakah kemudian ini
Menimbulkan peluang bagi
Masyarakat untuk tanda kutip.
Bagi kami sebenarnya.
Kalau dari sisi kawal orang-orang.
Kawal COVID-nya sendiri ya, karena memang.
Kami ini pencari data setiap hari.
Jadi tidak ada.
Yang ada di website itu diupdate setiap hari.
Kami akan ke sana dan kami akan
Analisa datanya setiap hari.
Yang kami khawatirkan adalah.
Di publik gitu ketika mereka berhenti.
Mereka kemudian lupa.
Akan resiko yang masih ada.
Di luar sana dan kemudian mereka menjadi tidak.
Waspada itu yang kami.
Kan kita dijanjikan seminggu sekali.
Akan ada press conference mingguan.
Dan itu akan analisa data.
Yang lebih mendalam. Ya, kita beri.
Kesempatan aja, kita beri kesempatan aja, semoga.
Teman-teman media diberi.
Kesempatan yang lebih banyak untuk bertanya karena
Kalau di press conference harian kan nggak ada.
Jadi semoga kalau mingguan ini.
Ada banyak kesempatan bertanya dan dalam.
Rentang waktu seminggu itu biasanya.
Ada tren yang sudah bisa kelihatan.
Ada tren-tren baru yang sudah bisa dibahas.
Apa namanya, kita sudah bisa melihat tren itu.
Kita bisa bertanya lebih jauh lagi dan semoga.
Itu pertanyaan-pertanyaan itu di.
Dengan baik oleh tim yang baru untuk
Komunikasi yang baru. Bagi kami sih.
Mau press conference saya itu harian atau mingguan.
Yang penting itu komunikasi.
Risiko kepada masyarakatnya.
Itu tetap berjalan.
Jadi yang sekarang banyak keluar itu kan narasi positifnya.
Tapi narasi positifnya itu.
Kami khawatirkan itu.
Membuat masyarakat jadi abai, jadi tidak.
Waspada, jadi menggampangkan.
Jadi seharusnya itu porsinya harus berimbang.
Antara komunikasi risiko yang masih ada.
Di luar sana dengan narasi.
Sudah dicapai gitu sehingga.
Orang tidak abai, tapi juga tidak terlalu.
Oke, karena Mbak Elina saat ini
Posisinya berada di Singapura, kalau
Pemerintah Singapura bagaimana memberikan narasi-narasi?
Kepada masyarakat di sana.
Kita tahu juga Singapura sudah.
Dalam kondisi resesi saat ini?
Dari komunikasi risikonya dulu ya.
Jadi pertama itu kita sudah
Dikondisikan untuk menerima.
Kenyataan bahwa wabah ini.
Tidak akan pergi dalam satu
Minggu ke depan atau 1-2 bulan ke depan.
Jadi kita sudah disiapkan untuk istilahnya.
Untuk maraton. Untuk maraton satu.
Tahun ke depan ini.
Ya, kondisinya akan begini. Jadi
Kemungkinan kita bisa keluar. Kemudian.
Sekarang kita harus diam di rumah lagi. Kita
Harus social distancing. Kita pergi ke mana-mana.
Dapat update itu tiap hari.
Bukan kita yang harus pergi ke website, tapi kita
Dikirimi pesan lewat WhatsApp.
Setiap hari. Jadi hari ini.
Ada berapa kasus, berapa yang meninggal.
Berapa yang di discharge.
Community spread-nya ada di mana aja.
Kegiatan apa yang
Di hari berikutnya boleh berlangsung.
Tempat-tempat apa yang masih ramai, itu semuanya.
Dikomunikasikan setiap hari. Jadi
Baik achievement maupun.
Risikonya itu secara seimbang.
Itu dikomunikasikan pada publik.
Dan secara berkala itu baik Menteri
Kesehatannya atau kadang-kadang perdana menterinya itu.
Mereka juga memberikan
Pengumuman secara resmi. Jadi mereka
Harian, tetapi informasinya kita dapat.
Dan ketika kita dapat dari sumber
Yang resmi setiap hari.
Kita jadi tidak.
Dari pihak lain. Sehingga yang
Teori konspirasi dan hoax dan
Informasi yang beredar di luar sana.
Yang kita nggak tahu sumbernya dari mana itu.
Mereka tidak dikasih kesempatan untuk tumbuh.
Sumber yang kredibelnya itu.
Ada satu dan sumbernya yang satu.
Itu kalau dari sisi.
Komunikasi risikonya, Mbak Elvira. Terima kasih.
Menarik tadi Mbak Lina menyebutkan.
Teori konspirasi yang.
Belakangan bahkan muncul hoax di media.
Sosial banyak sekali analisa.
Kasus corona di Indonesia.
Saya ke Mas Hermawan lagi, Mas.
Bagaimana Anda melihat masyarakat
Kita posisinya saat ini.
Kita belum sampai di titik.
Puncak ataupun gelombang pertama?
Apakah kita bisa juga
Melihat adanya potensi.
Gelombang kedua bakal terjadi. Apakah itu
Sesuatu yang nyata.
Situasi kita setelah
Bulan kelima ini.
Tidak jauh berubah setelah.
Kita evaluasi pada
Posisi Indonesia ini.
Kita masih di gelombang pertama ya.
Kita masih
Seperti kurva begitu.
Kita masih ada.
Ada di lembah yang menanjak ini.
Ujungnya itu belum kelihatan.
Karena posisinya masih gradual naik.
Secara perlahan. Nah, bagaimana
Perspektif masyarakat ini memang.
Agak berbeda kondisi di Indonesia dengan
Di Singapura ini.
Adalah negara kota.
Yang kategorinya hampir semua itu.
Kategorinya adalah urban dengan
Tapi pendidikan, akses.
Terhadap informasi, semuanya.
Lebih mudah ketimbang Indonesia.
Indonesia dengan luas wilayah.
Yang luar biasa seperti darat.
Gabungan Daratan Eropa.
dan juga penduduk yang 200.

Kategorinya rural. Jadi
Dengan kategori rural, orang-orang
Itu lebih mengandalkan.
Melihat atau menonton.
ketimbang membaca dan mencari tahu informasi.
Kalau tidak ada.
Komunikasi yang rutin.
Ini kan komunikasi.
Itu menyangkut update informasi.
Kalau ada informasi.
Berarti wawasan akan terbuka.
Kalau wawasan terbuka.
Dan memahami situasi, maka
Berperilaku taat terhadap
Protokol itu menjadi mudah.
Tetapi sebaliknya, ketika
Tidak ada input informasi.
Pengetahuannya bertambah, maka
Perilaku menjadi sulit kita harapkan.
Sesuai dengan anjuran.
Protokol kesehatan. Apalagi
Kita juga belum optimal secara
Pengawasan dari kesehatan.
Antara regulasi terkait dengan
Tapi juga ada penegakan.
untuk kedisiplinan. Karena memang perbedaan.
Kategori dan juga karakteristik.
Antara masyarakat seperti di Singapura.
dibandingkan di Indonesia.
Negara kita tercinta ini.
Memang belum bisa kita samakan.
Kesadaran pada tiap level penduduknya.
Maka itu peran pemerintah.
Tetap menjadi nomor satu, tidak sekedar.
appeal atau himbauan, tetapi
Memberikan konsistensi dan keteladanan.
Perilaku kebijakan harus
Juga dalam menegakkan.
Disiplin dan mengukur sejauh mana.
Kita bisa berdampak.
Menghadapi COVID-19 ini ke depan.
Baik, bagi sebagian orang,
Ketika ada kabar saya harus
Bergerak ke isu lainnya mengenai vaksin.
COVID-19. Bagi sebagian orang,
Ada yang mengatakan bahwa oke.
Vaksin telah dikirim ke Indonesia.
Pada fase ketiga ini akan
Diuji coba pada 1.600 orang.
Sekitar 1.600 orang di Jawa Barat.
Artinya saat ini kita sudah bisa
Sehingga bagi sebagian orang,
Menilai saat ini posisinya sudah
Relatif cukup aman. Bagaimana
Mas Hermawan melihat ini?
Di sinilah titik kritis yang baru lagi.
Masalah komunikasi publik.
Kita harus mengoreksi apakah ini.
Masyarakat yang salah tangkap.
Ataukah pemerintah yang salah?
Memposisikan diri. Terkait dengan
Ini kan ada kemitraan.
Tiongkok dengan Bio Farma.
Tentu ada komunikasi juga antar.
Pemerintah di situ yang sebagai fasilitator.
Level 3 ini sebenarnya.
Bukanlah tahap yang mendekati.
Kita dengan penemuan vaksin.
Tetapi bagian dari naturalnya.
Ilmiah yang memang harus dilewati.
Pengamatan dan analisis kami berdasarkan
Hasil penelitian dan riset terdahulu.
Sebenarnya kecil sekali.
Kemungkinan untuk terbukti secara positif.
Kalaupun terbukti secara positif,
Tidak juga bisa.
Kita serta-merta kita mengestimasi.
Awal tahun depan atau
Bulan lagi atau 6 bulan lagi.
Salah dipahami oleh masyarakat.
Mungkin memang kita yang salah membaca statement.
Kegegabahan dalam menyampaikan informasi.
Dulu kita ingat pemerintah pernah menyampaikan.
Menjadi pilihan untuk treatment.
Dan untuk mengantisipasi laju COVID.
Tetapi para praktisi.
Klinisi, dan pemerhati.
Itu obat yang berbahaya.
Maka di dalam pelaksanaannya juga.
Artinya segala sesuatu
Yang kita komunikasikan.
Secara kebijakan yang menyangkut
Apalagi vaksin. Nah, ini harus.
Dilakukan secara hati-hati.
Proses penyelidikan dan penelitian.
Melalui tahapan uji coba ini hal yang biasa.
Bahkan kami harus
Penelitian-penelitian yang berbasis
Pada tataran tertentu.
Menyangkut kehati-hatian itu sendiri.
Ada di situ yang
Menyangkut dengan personal.
Informasi dari para subjek.
Penelitian, ada yang berkaitan.
Dengan proses penelitian.
Kaitannya dengan ethical clearance.
Tetapi juga masih ada tahapan yang cukup.
Panjang menyangkut peran.
Bio Farma, peran Kementerian Kesehatan.
Bagaimana nanti koordinasi.
Dengan WHO dan bagaimana.
Ini semua yang menjadi konsumsi global atau dunia.
Tahapan ini masih panjang.
Maka kami pun berdiskusi.
Bersama para pakar termasuk.
Prof. Amin Subandrio dari Lembaga
Eijkman, lembaga biomolekuler.
Mengatakan paling tidak.
Akhir tahun depan itu adalah.
Waktu yang tercepat untuk kita.
Itu pun dijatahkan tiap negara.
Dan tidak mungkin dalam satu waktu.
Serta merta seluruh warga kita yang berisiko.
Mampu kita lakukan.
Karena proses ini panjang.
Jangan sampai pesan yang sampai ke masyarakat.
Itu adalah pesan.
Yang seolah kita akan
Bebas, merdeka dari COVID.
Karena ada vaksin. Padahal fase
Vaksin ini masih cukup panjang.
Dan butuh kehati-hatian. Level
Tidak ada toleransi.
Kesalahan dalam uji klinis seperti
itu lebih baik daripada
Hal yang belum terbukti kita sampaikan.
Sehingga tertanam dalam benak publik.
Seolah-olah kita akan terbebas dan
Merdeka dari COVID. Kira-kira demikian, Mbak Elvira.
Baik, kita tidak harapkan.
Ada silent statement dari
Mas Hermawan tadi mengatakan bahwa proses ini panjang.
Secara detail sebenarnya bagaimana, Mas?
Prosesnya ketika vaksin sampai.
Kemudian kabarnya akan.
Orang di Jawa Barat yang akan
Ikut serta dalam proses uji klinis ini.
Di rentang usia
Sampai 59 tahun kalau saya tidak salah.
Mengkoreksi saya. Prosesnya seperti apa sih, Mas?
Sehingga pemerintah tampaknya yakin.
di awal dua ribu dua puluh satu
Kita sudah mendapatkan
Ya, secara kepemimpinan nasional.
Memang kita apresiasi.
Pemerintah, presiden terutama.
Betul-betul peduli untuk secepatnya.
Memberikan dukungan adanya.
Temuan vaksin yang tepat untuk
Kita semua. Namun demikian,
Ada fase uji klinis yang tidak bisa.
Kemauan begitu saja, melainkan.
Harus dilalui secara bertahap.
Yang kemungkinan akan menjadi
subjek penelitian ini.
Tentu berkaitan dengan proses.
sejumlah orang yang akan
Mewakili karakteristik populasi.
Agar hasil penelitian ini dapat
Proses yang wajar dalam proses ilmiah.
Ini namanya berkaitan dengan populasi.
Dan sampling. Tetapi yang ingin
Kita sampaikan bahwa sampling itu pun.
Ditetapkan kriteria, ada.
Usia produktif antara
Sampai 59 tahun, termasuk
Wilayah dan juga karakteristik.
Yang memang sesuai dengan kondisi.
Keindonesiaan, tetapi juga ada.
Eksklusinya, terutama dengan
Adanya orang-orang dengan komorbid.
Atau penyakit bawaan itu.
Mungkin tidak akan dilibatkan dalam penelitian ini.
Proses ini semua tentu ada.
Yang berkaitan dengan ethical clearance-nya.
Ada hak dasar subjek atau
Individu, terutama terkait dengan
Bocor, tidak boleh.
Dipublikasikan karena itulah.
Dan ada pernyataan juga dari
Para peneliti agar ini tidak gampang.
Betul-betul diverifikasi dengan baik.
Prosesnya ini. Nah, itu juga yang
Menyebabkan proses ini menjadi
Kehati-hatian. Nah, belum lagi.
Nanti kita lihat hasilnya. Apakah
Ada reaksi antibodi.
Kita yang menunjukkan memang reaksi.
Yang diharapkan dari
Vaksin atau placebo yang disuntikan.
Ke dalam subjek. Kalau
Ada reaksi sesuai dengan periode yang
Kita harapkan, maka boleh jadi itu.
Terukur, dan akhirnya berdampak.
Positif. Kalaupun itu positif,
Ada tahapan berikutnya.
Nanti Bio Farma melakukan produksi.
Secara terbatas untuk kebutuhan.
Tetapi Kemenkes juga akan melakukan.
Untuk produksi dan usulan.
Ke publik yang lebih luas, bahkan.
Harus dikoordinasikan ke WHO agar
Mendapatkan license supaya.
Menjadi semacam global.
Awareness karena vaksin ini tidak.
Bisa hanya berkategori.
Satu negara saja, melainkan.
Ini multinasional. Bahkan sekarang
Bukan inisiatif yang betul-betul.
Datang dari kita, tetapi ini bentuk.
Kemitraan kolaborasi yang justru.
Dari negara Tiongkok.
Yang akhirnya kerjasama.
Dan dengan Bio Farma ada pada
Oke, baik. Ada banyak catatan di sana.
Jadi bagi kita masyarakat warga Indonesia.
Harus tetap waspada.
Banyak sekali proses yang harus dilalui.
Sehingga jika kemudian memang ada informasi saat ini.
Upaya pemerintah ikut serta.
Jangan berharap bahwa ini menjadi.
Akhir dari pandemi. Belum tentu.
Masih ada proses yang harus kita lewati.
Saya ke Mbak Elina lagi. Berbicara
Mengenai transparansi data, Mbak Elina.
Dari jumlah kasus positif tingkat
Kematian. Bahkan saat ini proses
Uji vaksin yang akan
Segera berlangsung di Jawa Barat.
Bagaimana Anda melihat
Posisi pemerintah dalam
Sisi transparansi data.
Kami masih mengharap.
Transparansi data yang lebih dari.
Supaya tiap-tiap daerah itu.
Bisa membuat kebijakan yang lebih mumpuni.
Wabah di daerahnya masing-masing. Karena mereka
Mendapatkan data yang sesungguhnya.
Bukan data yang misalnya udah lagging.
Beberapa hari atau mungkin.
Lagi beberapa minggu. Jadi sehingga.
Mereka membuat kebijakan hari ini.
Dengan data yang sebenarnya 10 hari yang lalu.
Yang sekarang trennya sudah berubah.
Pertama, datanya harus updated.
Kedua, datanya itu harus lengkap.
Sehingga kita membantu.
Pemerintah pusat itu membantu daerah.
Untuk membuat kebijakan yang lebih mumpuni.
Sama juga dari level daerah itu juga perlu.
Store data yang lengkap.
Ke pemerintah pusat supaya
Kebijakan yang di level atasnya itu.
Policy-nya itu juga.
Bisa dibuat berdasarkan dengan data.
Nah, yang saat ini
Yang saat ini kami masih berharap.
Itu adalah agar.
Daerah itu membuka testing rate-nya, angka.
Angka berapa yang dites.
Kemudian berapa yang sudah.
Diisolasi, berapa suspek.
Berapa probable, berapa yang konfirmasi.
Berapa yang dites, dan juga onset of
Onset of symptomnya itu kapan, karena.
Dan kemudian juga.
Dan juga data umum. Dan.
Karena mungkin ini.
Komentar lebih lagi karena.
Saat ini kita masih
Belum mempunyai wajah dari wabah ini.
Untuk Indonesia. Kita banyak belajar.
Dari data-data di luar negeri.
Mengenai gejala klinisnya lah.
Lamanya sebelum orang itu
Mulai membaik atau.
Kondisi yang memburuk atau bagaimana gitu.
Wajah dari wabah ini ketika mereka menyerang.
Anak-anak di bawah usia 5 tahun.
Kematian anak-anak dari COVID ini.
Salah satu yang tertinggi di dunia, kalau nggak yang
Tertinggi di dunia. Padahal.
Di banyak negara yang terkena.
Negara-negara lain yang terkena parah.
Kematian untuk anak.
Karena COVID itu hampir
Tidak ada, bahkan tidak ada.
Kenapa di Indonesia itu bisa ratusan ya?
Meninggal gitu. Nah, ini kita nggak tahu.
Bagaimana anak-anak ini
Diserang sampai sedemikian rupa.
Sehingga yang meninggal itu ada.
Ratusan. Kita nggak punya.
Kita nggak tahu data bagaimana, misalnya.
Catatan imunisasi mereka.
Katakanlah tidak untuk publik, tapi setidaknya.
Untuk para peneliti dan
Tenaga-tenaga medis supaya apa, mereka.
Anak-anak atau orang-orang dengan gejala.
Tertentu dengan faktor risiko.
Tertentu sehingga mereka bisa mengintervensi.
Pasiennya itu lebih awal.
Dan dengan lebih tepat lagi.
Bukan dari sisi
Mas Hermawan menjawab, tapi karena
Menyatakan apakah memungkinkan jika data-data
Lebih detail lagi, kemudian ada kajian-kajian.
Melibatkan penyakit bawaan.
Seperti apa pengaruhnya terhadap
Pasien positif, kemudian.
Untuk kasus anak-anak, bagaimana imunisasi.
Yang mereka terima sehingga bisa intervensi.
Dilakukan lebih awal untuk.
Mengurangi jumlah korban. Memungkinkan tidak itu, Mas Hermawan?
Memungkinkan, hanya saja tantangan.
Integrasi data ini juga masalah.
Yang cukup rumit dan pelik.
Di dalam pengelolaan. Bahkan.
Di dalam tim penyaringan data.
Dan collecting data mereka juga.
mengalami hal ini. Jadi saya ingin
Menyampaikan ada tiga sumber.
Data utama yang menjadi bahan.
Pengelolaan yang akhirnya muncul.
Di dalam dashboard data harian itu.
Pertama, sumber data yang berkaitan dengan
Laboratorium pemeriksaan PCR.
Itu yang mengoleksi.
Adalah Litbangkes.
Di Kementerian Kesehatan. Jadi
Badan Penelitian Pengembangan Kesehatan, bahkan
Di sana nanti bersama P2P.
Ada namanya PEOK.
Itu pertama kali data dari
Hasil pemeriksaan PCR itu diverifikasi.
Dan akhirnya dikelola.
Untuk dinaikkan levelnya pada level Pusdatin.
Pusat Data dan Informasi.
Di sana data diverifikasi.
Lantas kemudian dilakukan recoding.
Untuk menyambungkan dengan sumber data lain.
Terutama data dari Direktorat.
Pelayanan Kesehatan, Dirjen Yankes.
Kementerian Kesehatan yang bersumber
Dari seluruh rumah sakit, terutama.
Data-data yang menyangkut kategori.
ODP, PDP, OTG, dan lain-lain.
Yang selama ini memang dilihat.
Berdasarkan perawatannya di
Rumah sakit. Data itu masuk dari
Pintu Dirjen Yankes. Kemudian data
Tidak selesai di situ.
Gugus tugas punya data yang dikonfirmasi.
Lagi tambahan, yaitu melalui
Pemerintah provinsi yang bersumber.
Berarti pengumpulan dan pengelolaan.
Data juga di berbagai provinsi.
Barulah data itu diproses.
Jadi kemungkinan delay.
Data itu tinggi.
Dan kemungkinan juga adanya semacam
Misrecording itu mungkin ada.
Nah, maka perubahan dan penanganan.
Data itu juga akan
Menambah beban dalam.
Optimalisasi integrasi data ini.
Adanya keterbukaan data.
Untuk kalangan akademisi.
Peneliti, dan pemerhati.
Untuk sebesar-besarnya mencari.
Dan kebijakan program yang tepat.
Itu menjadi niscaya dan
Harus dibuka data itu.
Apakah itu melalui dashboard data.
Yang ada saat ini.
Ataukah melalui komunikasi khusus?
Dengan pintu lain yang memang.
Diberikan keleluasan untuk publik.
Juga mengakses data untuk segmen.
Tertentu, terutama buat peneliti.
Dan pemerhati. Sementara buat
Publik sebenarnya kami juga.
Tidak terlalu berharap agar data-data.
Itu bisa dipahami oleh publik.
Pastilah publik itu.
Jadi yang ingin didapatkan.
Oleh publik adalah hal-hal.
Umum saja yang menyangkut kejadian.
Berkaitan dengan proses edukasi.
Bagaimana perencanaan kebijakan ke depan.
Itu adalah hal-hal yang bisa kita
Komunikasikan rutin kepada publik.
Tetapi data sebagai evidence base.
Memang ini harus kita buka akses.
Terutama seperti yang disampaikan.
Oleh Mbak Elina tadi. Kira-kira begitu, Mbak Elvira.
Baik, terima kasih sudah membuka.
Kepada kami, Mas Hermawan dan
Mbak Elina sudah berbincang di
Malam hari ini. Sayang sekali waktu.
kita terbatas. Kita tunggu.
Bagaimana langkah lanjut dari
Pemerintah dalam penanganan.
Atau September, tapi kita harapkan.
Ada intervensi dan langkah-langkah kebijakan.
Yang konkret sehingga kita bisa menekan.
Corona di Indonesia. Sekali lagi terima kasih.
Mbak Elina dan Dr. Hermawan sudah.
Berbincang bersama kami malam hari ini dan.
Terima kasih bagi Anda yang sudah bersama kami.
Juga hari ini jangan lupa saksikan.
Khairunisa. Terima kasih.
Terima kasih, Mbak Elvira.
Terima kasih Bu Elida, sehat selalu.
Mas Hermawan, Mbak Elina, terima kasih.